Dalam rangkaian kampanyenya, calon wakil gubernur yang diusung Gerindra, PKS, dan PAN Ahmad Saihu.
Mendatangi para perajin dan warga di sentra industri Rajut Binong, Kota Bandung.
Sementara itu sejumlah kader partai koalisi pendukung pasangan calon Rindru.
Justru menggelar deklarasi mendukung pasangan calon Duo DM.
Warga Gang Masjid RT 5, 6, dan 7 RW 5 Binong, Bandung.
Selasa siang menyambut kedatangan calon wakil gubernur Jawa Barat nomor urut 3, Ahmad Syaikhu.
Didampingi sejumlah tokoh dan pemuka agama di lingkungan setempat.
Sentra industri rajut di kawasan itu menjadi perhatian Syaikhu.
Dalam kampanyenya ia berjanji akan berjuang memperbaiki industri di Jawa Barat.
Ya, jadi sentra industri ini adalah sebuah sentra industri yang patut.
Barangkali mendapat perhatian baik dari pemerintah kota maupun provinsi ya.
Khususnya kaitan dengan survival dari industri ini.
Yaitu keterkaitan dengan bahan baku.
Bahan baku ini sangat apa namanya ya nggak kompetitif lah.
Ketika bahan baku nggak kompetitif, tentu saja daya jual bagi ini juga kurang menarik.
Keuntungannya kurang menarik.
Sementara itu pada Senin menjelang tengah malam,
Calon Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar menghadiri deklarasi konspirasi partai.
Di kawasan Cangkuang, Kabupaten Bandung.
Uniknya deklarasi ini justru diselenggarakan oleh sejumlah
Kader Partai Persatuan Pembangunan, Partai Kebangkitan Bangsa, dan Partai Hanura.
Padahal ketiga partai itu merupakan anggota koalisi pengusung.
Pasangan Cagup Ridwan Kamil dan Cawagup UU Ruzhanul Ulum.
Menurut salah satu kader P3 yang juga menjabat Ketua Badan.
Pemenangan Pemilu P3 Jawa Barat Komarudin Taher.
Deklarasi dukungan kepada pasangan duo DM ini.
Sesuai dengan suara hati nuraninya beserta kader-kader lain.
Yang punya nurani yang sama dari tiga partai ini.
Dan insya Allah juga akan.
Ini terus menggelinding terjadi di kabupaten.
Sementara Deddy Mizwar menilai deklarasi ini wajar.
Karena bagian dari hak rakyat untuk memilih.
Aspirasi dari siapa pun boleh.
Cuma nanti urusannya kan dengan partainya masing-masing.
Politik, resikonya dipecat.
Sudah dipecat oleh partai. Dan saya
Saya tahu ini resiko dipecat.
Dan menurut mereka-mereka yang deklarasi.
Itu sebuah resiko.
Yang harus diambil ya.
Saya kira itu juga haknya mereka.
Tim Liputan Transmedia.